Ngapain dibawa ke gubuk?
Sepi-sepi begini lagi.
Sebenarnya aku nggak mau berbuat kasar terhadap kamu, Nana.
Kamu ikut merasakan kenikmatan ini.
Kamu tenang aja.
Apaan sih? Ah.
Gua ketiduran.
Ngapain kamu perlu takut?
Kasian kan orang tua kamu.
Kalau dia tahu kaki kamu terluka.
Giliran cowok kayak orang-orangan sawah.
Ayo, kamu nggak perlu takut.
Di dalam gak ada orang, gak ada siapa-siapa.
Lagian juga obatnya ada di dalam.
Kagak yoi.
Kagak benar nih.
Ngapain dibawa ke gubuk?
Sepi-sepi begini lagi.
Sebenarnya aku nggak mau berbuat kasar terhadap kamu, Nana.
Aku cuma ingin kamu ikut merasakan kenikmatan.
Tidak akan menjadi kamu ke mana.
ini kagak bener
Gak cocok dikit-dikit ah.
lu kayak maling aja
Tadi gue lihat ada cewek dibawa masuk ke dalam ke gubuk itu.
Astagfirullahaladzim, jangan sotoy lu, ah.
Apa urusan lu? Apa urusan lu?
Lu kalau berdua kagak percaya biar gua.
Jangan ikut campur.
Itu urusan perempuan yang nomor satu.
Kabur. Tuh, dengerin tuh.
Jangan bunuh saya.
Makanya percaya.
Hei!
Kamu gak apa-apa, San?
Ini nih cewek gue bilang.
Biar Sani sama teman-teman yang nganterin ya.
Udah tenang aja.
kita orang baik baik ya
Ya.
Abis ditempelengin kali dia.
Terima kasih ya, kalian sudah menyelamatkan Nana.
Semua ini adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala.
Pada dasarnya kami juga tidak tahu kalau Nana sendiri dalam bahaya.
Dan bagaimanapun juga, perlindungan Nana semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maaf, Bu, kalau Ibu nggak keberatan, sebaiknya Nana jangan dibiarkan bermain di luar sendirian, Bu.
Ya Allah, cantik banget ciptaanmu ini.
Tapi kenapa dia bisu?
Dia masih bisa sembuh nggak ya?
Walaupun bisu, Nana itu sejak kecil senang bergaul.
Tapi sesudah dewasa.
Dia malu bergaul dengan teman sebayanya.
Dia lebih suka bermain dengan anak anak yang masih polos.
Yang mau menerima keadaannya.
Ibu, tidak ada satupun di dunia ini yang bisa melawan takdir Allah, termasuk kita.
Jadi saya yakin, saya yakin-yakinnya bahwa Allah itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Dan tidak ada kejadian yang sia-sia di hadapannya.
Sekarang tugas yang penting adalah menumbuhkan rasa percaya diri dalam tubuh Nana.
Supaya Nana tidak minder, Bu, dalam bergaul.
Kalian mau kan berteman dengan Nana?
Insya Allah, Bu. Sudah tentu kami mau.
Ibu senang sekali mendengar.
Alhamdulillah wa syukur.
Karena hari sudah larut malam.
Kalau kalian tidak keberatan, bagaimana kalau nginap saja di sini?
Baiklah, Bu. Terima kasih sebelumnya.
Ampun, lagi, lagi, lagi. Satu.
Oh, 2-1.
Satu apa ya nih?
tidak keamanan gila
Oh. Aduh, payah nih. Ah, bisa nggak sih? Sekolah lagi dah.
Asik nih, ogah ditipu.
Mereka memang anak-anak yang baik.
Satu di antara mereka mau.
Menikah dengan anak saya.
Dan ada yang menjaga.
Aku harus bagaimana ya?
Kalau aku kasih tahu.
Nanti aku yang disalahkan.
Karena mau memperkosa Nana.
Ini nggak bakal bisa dibiarkan.
Orang-orang harus tahu keberadaan makhluk aneh itu.
Mungkin dia capek kali, biar aja dia istirahat. Molor.